Tak pernah terbersit dalam benak Agus Trisantosa, kegemarannya membuat baju batik dan lurik dengan kombinasi warna dan motif.
Untuk keperluan pribadi justru membawanya menekuni bisnis Adi Busana.
Berbekal modal nekat, Agus dan sang istri Elva Fahrima pun membuka usaha fashion etnik pada tahun 2000.
Waktu itu ada pengurangan di kantor gitu. Jadi kita udah khawatir setelah.
Kalau di PHK kita mau bisnis apa gitu.
Nah, akhirnya kita waktu jalan-jalan ketemu satu toko batik di satu mall.
Nah, mereka nawarin, karena saya pakai batik, tiap hari pakai batik kan.
Penjual itu bilang, ya udah kamu kayaknya memang penggemar batik, ya udah bikin aja, masukin sini gitu.
Terus akhirnya kita coba bikin 10 potong dengan konsep yang.
Ya udahlah kita.
Kan emang suka yang beda gitu, akhirnya kita bikin 10 potong kirim ke sana.
Nggak lama lagi, sekitar 2 minggu, 3 minggu, ditelepon lagi, ini bajunya udah habis gitu.
Apikmen yang dalam bahasa Indonesia berarti bagus sekali ini dipilih sebagai jenama produk mereka.
Apikmen pun menggandeng lebih dari 15 pengrajin dari berbagai kota.
Agus dan Elva berharap sang pemakai terlihat beda namun tetap trendy dalam balutan fashion etnik tradisional.
Jadi sebelum kita pameran keluar biasanya kita searching dulu.
Kita pelajari di negara tersebut itu dominannya suka warna apa gitu.
Kerja keras mereka berbuah manis.
Apikmen tak pernah absen tampil di gelaran Indonesia Fashion Week dari tahun 2012 hingga 2019.
Apikmen juga berkesempatan untuk mengikuti berbagai pameran busana etnik di sejumlah negara, mulai dari Turki,
Afrika Selatan, Jepang, hingga Rusia.
Di tengah iklim bisnis serupa yang sangat kompetitif, Apikmen terus berusaha menjaga kualitas produk. Agus dan Elva pun tak segan.
Terjun langsung di setiap tahapan produksi.
itu memang hampir semua produk apikmen itu quality quality
itu memang hampir semua produk apikmen itu quality quality
itu memang hampir semua produk apikmen itu quality quality

Itu melalui tangan kami berdua.
Melalui mata kami berdua.
Perpaduan warna yang menarik sekaligus desain batik yang tak biasa membuat Apikmen digemari berbagai kalangan.
Aku menggunakan equipment itu kurang lebih sudah jalan setahun ini.

Buat perform, awalnya emang.

Kalau buat perform senengnya itu karena kalau buat perform kan kita senengnya punya pakai outfit yang nggak sama sama yang lain gitu kan.
Dan ini masih batik gitu kan, jadi seru aja.
Pelan tapi pasti, Apikmen berkembang menjadi bisnis yang menjanjikan.

Produksi apikmen pun tak hanya terbatas.
Terbatas pada busana saja.
Produk lain seperti sajadah, topi hingga tas souvenir juga ikut laris manis.
Dibantu dengan 8 karyawan, omset rerata bulanan Apikmen bisa mencapai 30 hingga 40 juta rupiah.
Namun seperti halnya sektor UMKM yang ikut terpukul.
Mau tak mau, Apikmen harus adaptif dengan kondisi yang ada.
Proses produksi Apikmen selalu menerapkan protokol kesehatan yang
Dianjurkan pemerintah.
Itu kita langsung stop produksi baju, produksi celana gitu ya.
Kita langsung bikin masker dan alhamdulillah di awal Maret itu kan belum banyak yang bikin masker.

Selesai langsung habis, selesai habis gitu.
Karena memang kebutuhannya saat itu banyak.
Ya, di masa pandemi ini, Apikmen mendapat banyak manfaat.
Melalui program bertajuk Beli Kreatif Lokal.
Yang digagas oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Kemenparekraf.
Kampanye ini terbukti tidak hanya mendongkrak penjualan,
Tetapi juga membantu Apikmen dalam kepengurusan aspek legal.
Selain dari yang sudah kami sebutkan tadi.
Itu ada juga yang penyusunan laporan keuangan secara sistem.
Nah, itu kebanyakan UMKM kan belum secara sistem melakukan pembukuannya.
Nah, terus ada juga insentif perpajakan.
Itu juga kami difasilitasi, dibantu.
Nah, ini saya kira program ini sangat bagus.
Terutama buat UMKM.
Yang tadinya gaptek atau tidak aware ke digital.
Sekarang jadi UMKM go digital gitu.
Hampir satu dekade berselang.
Apikmen telah memiliki 3 gerai di Jakarta dan Kuala Lumpur, Malaysia.
Apikmen juga berupaya menjangkau pasar yang lebih luas.
Dengan membuka 4 toko online.
Di platform pasar digital dalam negeri dan Singapura.
Perlahan, usaha kecil ini terus.
Tumbuh dengan cita-cita besar.
Menguatkan akar budaya bangsa.
Sekaligus dengan bangga mengenalkannya pada dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.